Setelah penggeledahan oleh KPK, ruang Ketua Komisi B DPRD Jawa Timur tampak sepi.
Jajaran pimpinan DPRD Jawa Timur masih belum mengambil sikap selama KPK belum mengeluarkan pengumuman resmi.
Wakil Ketua DPRD Jawa Timur Cucuk Sunario menyatakan menghormati proses yang sedang dilakukan oleh KPK.
Terkait kasus yang menyeret Ketua Komisi B ini.
Secara internal, jajaran pimpinan DPRD Jawa Timur telah melakukan komunikasi.
Langkah khusus dari Badan Kehormatan DPRD Jawa Timur pun baru akan dilakukan setelah ada pengumuman resmi dari KPK. Ya, pertama kami menunggu pengumuman resmi KPK. Karena ini yang di segel itu ruangan Komisi B, kira-kira kejadian.
Masalahnya apa, nanti baru kami akan rapat menyikapi hal itu. Kalau sekarang pimpinan sudah siap semua, tetapi kita mau bicara apa? Karena kita nggak tahu dan kejadiannya kemarin singkat sekali gitu. Tidak lebih dari 10 menit katanya.